Pasca penetapan Presiden dan Wakil Presiden terpilih oleh KPU,
Presiden Jokowi meminta kepada Prabowo Gibran agar segera persiapan membuat rencana program kerja.
Usai menghadiri acara Rakerkesnas tahun 2024 di AIS BSD Tangerang,
Presiden Jokowi meminta Presiden dan Wakil Presiden terpilih untuk segera membuat perencanaan terkait program kerja.
Terutama program kerja yang sebelumnya telah dikampanyekan di hadapan publik.
Jokowi juga menegaskan tak perlu ada tim transisi karena pemerintah akan mempersiapkan kebutuhan untuk membantu proses transisi.
Sehingga presiden, wakil presiden terpilih bisa langsung bekerja setelah dilantik. Itu.
Kalau itu juga diminta dari Presiden dan Wakil Presiden terpilih.